Itu kan Pak Miun. Ke mana si Linda? Lama banget. Ntar ketahuan warga lagi nih, aduh.
Lu kagak ada yang lihat?
Adam, anak mami, kamu dari mana, Nak? Adam, Ali mana, Dam?
Ali sama hantu. Hah? Kan? Diculiknya di mana? Diculiknya di mana? Di sana. Pak Rete, sekarang juga kita
Kok hantu bajunya beneran? Ini yang biasa Mami bikin.
Di mana, Dam? Adam.
Dam? Ada malingnya di mana, Dam? Sini, Tante. Ali yang ditangkap sama hantunya.
Di sini tapi nggak ada siapa-siapa, Dam. Di sini nggak ada Alinya. Ali, Ali di mana?
Berhenti, sabar. Sabar. Saya akan coba mengenakan warga untuk bisa mencari.
Ali sampai dapat. Sabar ya, tenang, tenang. Pak Rete, saya teh nggak bisa tenang. Saya takut Ali kenapa-napa, Pak Rete, Pak.
Ali nggak akan kenapa-napa. Pundak saya yang kenapa-napa. Biarin kalau tangan Pak Rete mah, yang penting jangan anak saya.
Lagi nih, aduh. Akhirnya rencana kita berhasil, Pak.
lu kagak ada yang liat kan
Enggak, Pak, aman. Aman.
Udah cepetan masuk.
Kasih tau teman-teman.
Ke mana sih, Dam?
Itu kan bukan salah kamu.
Sekarang gimana caranya kita mau ke kali?
Bu Ranti, saya sudah telepon Hansip.
Untuk koordinasi sama yang lainnya.
Supaya bisa menemukan Ali secepatnya.
Kamu dari mana sih?
Mi, hantunya Mi palsu.
Ali dapat sobekan baju kebaya hantu itu.
Ali tahu semuanya.
Udah gue kira rencana gue yang ini bakal berhasil.
Juragan memang pinter.
Warga sendiri kan yang jual tanahnya dengan harga murah.
Padahal waktu dulu aja diusir susah banget.
Kita bakal untung gede.
Yang berani dengan harga tinggi.
Siapa dulu, Miun.
Kita bakal dapet duit, Pak.
Linda juga udah capek dandan jadi hantu terus.
Dengan begini kan?
Linda jadi kan jalan-jalan ke luar negeri, Pak?
Aja ikut juga.
Sekarang saya sudah tahu siapa kamu sebenarnya.
Jahat banget sama warga seperti itu.
Jadi warga itu pada kagak mau.
Sama harga yang udah gue tawarin?
Padahal investor udah nawarin dengan harga tinggi.
Bakal kehilangan kesempatan emas.
Tapi bos, kita udah berusaha, bos.
Mereka nggak gampang ditakut-takutin, Bos.
Aku nggak jadi dong jalan-jalan ke luar negeri.
Gimana supaya mereka takut?
Dan mau jual tanah mereka.
Itu yang kudu kita pikirin.
Papa ada ide.
Ide apaan, Kon?
Tapi ini butuh bantuan kamu.